Dietnya besok aja. Sekarang makan dulu. Ini sayang, ibu udah masak banyak. Enggak.
Bapak aja yang ngabisin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggak ada apa-apa kok, Bang. Yang bener lu. Bener.
Tapi kok berasa kayak ganjel ya kalau abang meremin. Kemasukan debu kecil kali, Bang. Coba lu tiupin dah. Kiri apa
Kanan. Yang kiri. Udah. Belum, yang bener niupnya. Udah. Kencengan niupnya.
Aduh. Kenapa? Muncrat. Up, up, up, up, up, up, up. Bentar, tangan lu. Nah, anterin gua. Ke mana, Be? Ah, ke mana? Udah jalan. Up, up, up. Helm mana? Helm, helm, helm.
Dalam. Kok dibuka lagi, Be? Ntar peci gue lacak lagi.
Pegang ini. Ngapa bengong lu? Udah jalan ah. Ini dikompres, Bang. Ke puskesmas aja, Bang, biar diobatin. Gak usah, tadi gua

Emak. Lagian Gojek juga pakai helm, kagak bakal kena debu. Deh, panggil dah. Yuk. Mak, ojek jalan dulu, Mak. Mata lo kenapa? Kagak tahu, Mak, gatel kayak ada yang ganjel.
Sakit? Kagak, Mak, cuma ada yang ganjel. Ke dokter sono ki.
Tadi juga Tati udah bilang gitu, Mak. Tapi Bang Ojaknya nggak mau.
Usah, Mak. Besok juga udah sembuh. Kenapa? Kagak punya duit buat periksa? Ada, Mak. Ya udah kalau ada duit periksa sono. Biar dikasih obat. Nah, kalau makin parah makin banyak keluar duitnya. Iya, Mak. Tati ikut, Bang. Kagak usah.
Di sini aja, bantuin mak bikin kue. Pak, hari ini kita jadi lihat lokasi.
Asin enggak? Kalau kita pergi, pesanan ibu gimana? Sudah ibu batalkan. Hmm. Iya.
Bunga. Sini. Ada apa sih? Sini dulu. Mau diantar apa dijemput, Bu? Oh, bisa. Ntar anak saya yang antar. Jam berapa?
Bisa. Iya ya, makasih. Tat. Tati. Telepon Neng Iyo, Gi. Suruh kemari bantuin bikin kue.
Ada banyak, harus selesai sebelum makan siang.
Jadi kalau cuma ngerjain.
Baru aja ya, Bu. Masa Bunga ke sekolah pakai peniti? Bukan.
Rok kamu yang diganti, tapi pinggang.
Nih, harus dikecilin. Udah. Sarapan dulu.
Emangnya nggak lapar? Nggak apa-apa, biar pinggangnya kecil. Udah.
Makan dulu. Ini sayang, ibu udah masak banyak.
Bemper gua sakit. Maaf, Be. Udah sono jalan.
Ngkong beliin nasi uduk Betawi.
Mau jalan, Kong. Bajir dong. Ya udah, Bobby bawa aja ke
Sekolah ya. Iya. Nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Potati, Bang Ojak udah jalan? Udah, kenapa?
Antar saya ke depan. Sorry dah, gue mau ke puskesmas, kakak ngojek dulu.
Mbak Yanti, itu telurnya udah berapa?
Kan biasanya 3. Potati, kita kan bikin kuenya 40.
Jadi dua kali resep.

Mak, duduk, Mak. Eh, udah gak apa-apa.
Udah, Mak, gak apa-apa.
Ya. Telepon laki lu, Gi.
Masya Allah, Jak.
Saya kan jadi takut.
Gua habis dari puskesmas, mata gue digigit serangga.
Pantesan atuh kamu dicariin.
Barusan Iyo telepon.
Saya disuruh beli kotak kue sama air mineralnya.
Soalnya kamu susah ditelepon.
Handphone gua ketinggalan.
Udah bilangin gue aja yang beli.